Sore hari ini saya berada di Pulau Dewata, Pulau Bali.
Dan Bali aman, Bali aman.
Kalau kita lihat ini sore hari ini saya berada di Pantai Kuta.
Ramai sekali, coba lihat, ramai.
Pesan Bali Aman ini disampaikan Presiden Joko Widodo.
Dalam vlog yang ia buat di Pantai Kuta Bali 22 Desember lalu.
Di video ini Presiden Jokowi berbaur dengan wisatawan lainnya yang ada di sana.
Dengan berpakaian santai dan celana kain dilipat.
Jokowi menyusuri pantai didampingi oleh Menteri Pariwisata Arief Yahya.
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Serta Gubernur Bali I Made Mangku Pastika.
Wisatawan pun tak segan meminta berfoto bersama Presiden Jokowi.
Termasuk wisatawan asing.
Tak hanya menikmati pantai dan matahari terbenam.
Presiden Jokowi juga bersantai di sebuah warung di kawasan Pantai Kuta.
Di tempat ini,
Presiden yang juga ditemani oleh putra ketiganya.
Menikmati es kopi dan pisang goreng.
Tidak hanya di Bali.
Presiden Jokowi menghabiskan waktu libur bersama keluarganya.
Di Taman Safari Cisarua, Bogor, Jawa Barat.
Minggu siang, Presiden menghabiskan waktu hampir 2 jam.
Berkeliling sambil memberi makan sejumlah satwa di lokasi itu.
Dalam perjalanan pulang,
Rombongan Jokowi juga ikut terjebak macet satu arah.
Warga pun tidak mau melewatkan kesempatan.
Dan langsung berebut foto saat Presiden membuka kaca mobilnya.